Nanti, udahlah, yuk. Aku bisa jalan sendiri kok. Nanti kalau di jalan ada apa-apa siapa yang repot? Udah deh, ayo.
Dik, kerjaan lo tuh bagus banget ya.
Tenang aja, gue pasti akan ngasih lu bonus.
Thanks ya, Dik.
Ti, mulai sekarang lu tuh bisa hidup dengan sangat tenang.
Lo nggak nonton siaran TV tadi ya?
Ya nonton lah, Di.
Kamu tuh gak lihat tadi butiknya kebakaran kayak gitu?
Udah gitu Julie terperangkap di dalam dan pasti nggak bisa keluar.
Tadi tuh ada orang yang nerobos masuk buat nolongin dia.
Aku sih nggak tahu pastinya.
Yang jelas orang itu pakai topi dan jaket samar-samar gitu sih.
Masa nggak lihat sih?
Ya, Di, tadi gue udah nggak merhatiin TV lagi, gue nggak tahu.
Aduh, aku pikir si Juli udah jadi daging panggang.
Terus sekarang harus gimana dong?
Lo bener-bener nyebelin ya, bete.
Gue harap Juli dan si pahlawan sok kesiangan.
Sekarang kan kamu udah sampai rumah dengan selamat. Kalau gitu aku pergi dulu ya.
Makasih ya, Mil.
Kamu udah nyelamatin nyawa aku.
Bapak udah hampir pingsan ketakutan mikirin kamu, Jul.
Juli nggak apa-apa kok, Pak.
Bapak udah takut banget ya di TV tadi.
Apalagi setelah siarannya terputus.
Butik kamu sudah habis terbakar.
Yang penting Juli selamat, Pa.
Tadi ada yang selamatin Julie.
Dia harus dikasih imbalan yang pantas itu.